Kita akan bergabung bersama koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Yang saat ini juga sudah bersama dengan Novel Baswedan.
Ya, silakan Maria dengan laporan Anda.
Ya, selamat siang Sarah dan juga Maggie.
Betul sekali, saya saat ini berada di kediaman dari penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Dan untuk mengetahui bagaimana nanti tanggapan kemudian juga pembahasan mengenai vonis yang sebentar lagi.
Tentunya akan dimulai mengenai vonis dari dugaan pelaku penyiraman air keras terhadap Mas Novel Baswedan.
Saya saat ini sudah bersama dengan Mas Novel.
Mas Novel, ini kan nanti akan dibacakan vonis Mas, jadwalnya jam 10 ya Mas.
Tapi sampai dengan saat ini sepertinya belum juga dimulai.
Tanggapan Mas Novel mengenai keterlambatan waktu dulu, Mas.
Yang pertama, saya tidak sedang menunggu.
Jadi masalah terlambat saya nggak ngerti.
Dan saya tidak tertarik untuk melihat.
Sidangnya, karena sejak awal ketika saya memberikan perhatian.
Tidak ada hal yang menunjukkan ada sesuatu yang bisa dijadikan keyakinan untuk legitimasi proses itu.
Saya justru melihat banyaknya kejanggalan, banyaknya permasalahan.
Yang sepertinya pihak-pihak yang di persidangan di sana sedang dengan sengaja mendelegitimasi sendiri proses persidangan itu.
Jadi sulit bagi saya memahami bahwa proses ini proses yang
Diharapkan untuk terkait dengan kepentingan peradilan perkara pidana.
Jadi ini juga yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Mengapa Mas Novel sampai dengan saat ini tidak berada di persidangan?
Tapi justru berada di rumah karena memang tidak sedang menunggu ya Mas ya proses persidangan.
Begini, saya bukan pihak.
Jadi saya bukan pihak.
Hak saya sebagai warga negara diwakili oleh jaksa penuntut umum.
Yang ternyata di persidangan justru seperti mewakili kepentingan terdakwa.
Dan saya tidak ada kewajiban atau kepentingan saya untuk harus hadir di persidangan.
Apalagi ketika permasalahan di persidangan itu begitu banyak.
Jadi saya kira saya hari ini sedang BDR, bekerja di rumah.
Jadi saya kira saya lebih baik tidak terlalu melihat hal-hal yang justru memberi kesan bahwa ada proses sandiwara di sana.
Saya pikir saya tidak sedang memerlukan memperlihat sandiwara hari ini.
Jadi ini Mas Novel sudah.
Intinya sudah menyerahkan semuanya kepada bagaimana nanti proses di persidangan.
Mengenai vonisnya karena Mas juga menduga ada sesuatu hal yang memang sengaja dirancang seperti itu, Mas Novel.
Jadi kalau kita melihat dalam perspektif hukum peradilan perkara HAM contohnya.
Di sana ada beberapa hal yang kita bisa melihat praktek-praktek.
Dan kita bisa melihat peradilan yang dirancang untuk

Itu yang saya melihat kok dekat dengan peristiwa ini gitu, dengan kejadian ini.
Jadi saya melihatnya bagaimana saya bisa menaruh harapan begitu ya.
Sedangkan kalau dilihat, kita jangan lupa serangan kepada saya ini adalah salah satu bagian dari rangkaian serangan kepada orang-orang yang berjuang memberantas korupsi.
Baik di KPK maupun di luar KPK.
Yang semuanya tidak ada satupun yang diungkap.
Satu-satunya yang berjalan dalam proses persidangan ini perkara saya.
Yang ternyata.
Saya meyakini seperti ada upaya untuk menutupi pelaku sebenarnya atau menutupi peran pelaku-pelaku lainnya.
Ini yang saya melihat tidak ada kepentingan untuk bisa membuat kita semua bergembira karena prosesnya justru menunjukkan ketidakkeberpihakan negara terkait dengan perjuangan memberantas korupsi.
Artinya sebetulnya banyak juga kasus-kasus lain yang intinya mengenai.
Dari para pegiat anti korupsi seperti itu ya, Mas.
Yang sampai hari ini masih juga belum diketahui bagaimana proses hukumnya.
Di KPK ada beberapa bahkan sampai orangnya diculik.
Melakukan intimidasi dan serangan-serangan lain.
Satu pun tidak ada satu pun terungkap.
Mas Novel, kita kembali ke dalam ranah persidangan.
Hukum Indonesia menganut bahwa keyakinan hakim menjadi hal yang pokok untuk menentukan suatu vonis ya Mas ya.
Mas Novel melihat sosok hakim ini seperti apa?
Ya tentunya saya tidak bisa menilai ya, karena tidak boleh.
Oleh karena itu kepentingan saya adalah saya memberikan masukan sebanyak mungkin.
Ketika di persidangan saya menceritakan sejelas mungkin agar hakim ini paham.
Yang kedua, saya berikan laporan rekomendasi Komnas HAM.
Kopinya saya berikan ke hakim.
Saya berikan keterangan saya tertulis kepada hakim.
Dan saya juga mengetahui banyak pihak yang memberikan.
Apa namanya, masukan-masukan kepada hakim.
Dan itu hal yang legal untuk bisa memberikan perspektif yang lengkap kepada hakim.
Selanjutnya kita mau lihat apakah nanti ternyata hal itu kemudian digunakan sebagaimana mestinya.
Atau justru putusan ini menggambarkan bahwa keyakinan semua pihak bahwa sandiwara ini justru melengkap.
Membuat suatu proses yang lengkap.
Saya nggak tahu, kita melihat aja prosesnya nanti akhirnya seperti apa.
Jadi seharusnya kalau semua evidence atau bukti yang sudah dikumpulkan baik dari Komnas HAM dan beberapa pihak lain itu sudah diberikan pada hakim.
Artinya hakim sudah bisa menilai dengan seharusnya dengan sangat baik ya Mas ya untuk melihat perkara ini gitu.
Mas Novel, ada beberapa hal yang kemudian juga janggal di mana proses menyerahkan diri dan tidak menyerahkan diri ini kan menjadi hal yang berbeda ya Mas ya.
Dalam fakta persidangan.
Kemarin disebutkan bahwa ternyata terdakwa ini Roni Bugis dan juga Rahmat Kadir dinyatakan menyerahkan diri.
Sedangkan dalam kemarin konferensi pers dari pihak kepolisian menyatakan bahwa itu ditangkap.
Tanggapan Mas Novel, apakah ini juga bagian dari skenario yang bagaimana, Mas?
Iya, kejanggalannya begitu banyak ya, Mbak.
Itu proses awal, kita bisa melihat kejanggalannya menggelikan lah.
Kalau memang itu suatu hal yang penting, harusnya kan disampaikan dengan.
Objektif ya.
Kita kepentingannya seperti itu.
Dan juga kita boleh melihat kejanggalan-kejanggalan lain yang membuat kita semakin terheran-heran.
Masa ada suatu perkara di mana saksi penting malah tidak diperiksa.
Saksi penting malah justru tidak dihadirkan di persidangan.
Ini kan berbahaya.
Bahkan ada beberapa bukti yang sengaja tidak dimunculkan.
Nah, ini kan menjadi pertanyaan.
Ini persidangan ini sekedar memenuhi kepentingan saja.
Atau menggali kebenaran material.
Harusnya menggali kebenaran material, tapi tidak tampak dalam proses ini.
Kami juga mendapat informasi tadi Mas Novel sempat menyatakan bahwa kebenaran materialnya tidak digali seperti itu.
Nah, kami dapatkan informasi bahwa barang bukti juga berubah ya Mas ya.
Kalau tidak salah ada baju yang juga berubah.
Dan kemudian ada cairan yang dicek dua kali, padahal itu kan sudah 2 tahun tentu ini kan ada kadar-kadar yang menyusut.
Yang pertama, baju saya memang ada sobek di bagian depan.
Sobeknya ternyata digunting.
Dan justru kalau melihat apa yang terjadi dengan baju saya ada di guntingan itu.
Tapi guntingannya tidak dihadirkan.
Begitu juga dengan botol yang dipakai untuk menyimpan air keras itu juga tidak ada.
Dan beberapa bukti-bukti penting lainnya itu juga tidak ada.
Dan tergambar kan ketika kejadian itu jalan di tempat saya diserang itu kena airnya dan berubah warna.
Itu juga tidak dimunculkan.
Jadi fakta-fakta itu yang membuat saya terheran-heran loh.
Ternyata kenapa fakta-fakta itu disembunyikan? Ada apa?
Kalau hanya kebutuhan untuk memaksakan seolah-olah itu air aki, saya kira ketahuan lah.
Kelihatan, terlalu nyolok.
Jadi memang banyak sekali hal-hal yang perlu dipertanyakan dalam proses persidangan ini, Mas Novel.
Dalam fakta persidangan juga disebutkan bahwa sebetulnya tidak hanya dua orang ini saja.
Roni Bugis dan juga Rahmat Kadir.
Yang diduga melakukan ini karena ada dalam persidangan juga dibuka bahwa sebelumnya.
Satu minggu sebelumnya bahkan ada orang-orang yang berhilir mudik di sekitar rumah Mas Novel.
Ini juga menjadi fakta lain ya Mas, bahwa ini adalah perbuatan berencana.

Sebetulnya proses yang di persidangan ini tadi saya katakan seperti sengaja mengarahkan seolah-olah serangannya adalah Iraki.
Sehingga serangan itu bukan penganiayaan berat, tapi penganiayaan ringan, penganiayaan biasa.
Terus yang kedua disampaikan seolah-olah hanya dua orang.
Seolah-olah motifnya pribadi.
Padahal fakta-fakta tadi yang dikatakan terungkap dengan jelas.
Yang lebih mengherankan lagi, saksi penting yang bisa menjelaskan lebih lengkap lagi tidak dihadirkan di persidangan.
Jadi saya kira ini sidang untuk memenuhi kepentingan atau membuka fakta yang sebenarnya.
Bahkan kalau kita lihat, kenapa sih itu penting untuk diungkap? Bukankah saya sudah maafkan pelaku?
Iya, tapi kan kita perlu tahu siapa sih orang atau para preman yang didukung oleh suatu kekuatan tertentu yang berani-beraninya melawan kepentingan negara.
Dan ternyata seperti seolah-olah dia menang, kan nggak boleh negara kalah dari preman ya, dari kelompok penjahat-penjahat.
Ini yang berbahaya. Jadi saya melihatnya seperti itu.
Seperti ada kemasan untuk menutupi atau membuat suatu kepentingan tertentu.
Jadi perbuatan yang menurut Mas Novel ini adalah melawan negara.
Karena Mas Novel sedang bekerja untuk negara ya Mas ya, terkait dengan korupsi.
Mas Sofyan, mungkin yang terakhir sebelum kita dengarkan bagaimana nanti vonisnya.
Seandainya nanti vonisnya membebaskan kedua terdakwa, bagaimana, Mas?
Iya, memang begini, kalau kita melihat dari kepentingan hukum, orang menghukum orang yang berbuat kejahatan itu bukan hanya semata-mata untuk membalas.
Tapi kita harus bisa memastikan basis buktinya jelas. Tidak boleh menghukum orang yang basis pembuktiannya tidak jelas.
Karena orang yang kemudian dalam proses hukum pidana itu dihukum dipidana, itu ada dua kemungkinan.
Dia kalau yang dalam proses yang tidak benar yang saya katakan, bisa jadi dia orang yang dipaksa untuk kemudian dihukum, bisa jadi dia orang yang turut dalam suatu skenario untuk minta dihukum.
Dua-duanya tidak boleh. Oleh karena itu proses ini harus mencerminkan wajah hukum kita, yang proses harus benar.
Bukankah ada istilah dalam hukum pidana lebih baik melepaskan 1.000 orang bersalah daripada menghukum satu orang yang tidak bersalah.
Dalam perspektif itu tentunya saya katakan kalau tidak yakin dia buktinya, apalagi apa yang dikatakan oleh jaksa hanya berdasar dari apa yang dimaui oleh terdakwa yang disampaikan dalam keterangannya saja.
Tidak didukung dengan fakta-fakta yang lain, ini berbahaya. Oleh karena itu, daripada menjadi presiden buruk, lebih baik dibebaskan memang.
Oke, jadi ini jawaban yang aduh luar biasa sekali Mas Novel.
Kita punya kepentingan hukum yang harus dijunjung tinggi. Jangan kita kemudian terjebak dalam kepentingan-kepentingan marah, kepentingan dendam, dan lain-lain.
Boleh, karena kita harus membuat perspektif yang benar dalam kepentingan kebijakan hukum ke depan mau seperti apa.
Apakah kita mau biarkan proses seperti itu?
Yang buruk tentu kita nggak ingin.
Jadi ini nanti kita tunggu bersama ya Mas, bagaimana nanti keyakinan hakim terhadap kasus dari Mas Novel Baswedan.
Sementara demikian Sarah dan juga Maggie, perbincangan kami dengan Novel Baswedan.